Menteri Perikanan dan Kelautan Susi Pudjiastuti menekankan pentingnya sertifikasi dan penelusuran untuk hasil laut Indonesia.
Sertifikasi global membantu Indonesia untuk mewujudkan perikanan berkelanjutan dan juga memudahkan Indonesia dalam mengembangkan ekspor hasil laut.
Salah satu fokus Indonesia dalam Our Ocean Conference adalah membangun perikanan yang berkelanjutan.
Banyak hal yang dapat dilakukan, salah satunya dengan sertifikasi global MSC untuk produk-produk perikanan Indonesia.
Untuk proses sertifikasi, terlebih dahulu harus dilakukan pendataan hasil kekayaan laut, mulai dari jenis hingga jumlahnya.
Hal ini memudahkan juga Indonesia dalam memberantas IUU atau Illegal Unreported Unregulated, yakni penangkapan ikan yang tidak dilaporkan dan tidak sesuai regulasi.
Itu sangat bagus, traceability, kemudian.
Transparansi dalam bidang perikanan sangat penting, itu juga untuk mencegah illegal, unreported, unregulated fishing.
Langkah Indonesia seperti apa untuk ini?
Kita sudah jelas memerangi illegal fishing, kemudian memulai semua kapal besar harus pakai VMS untuk traceability.
Kita juga sudah ikut signing PSMA, Port State Measures Agreement.
Dan kita ikut dalam beberapa pakta-pakta.
Tentang laut kan sudah di Pasifik, juga Aura.
Dengan adanya sertifikasi MSC, industri yang bergerak di bidang penangkapan ikan harus melakukan penangkapan dengan cara yang sesuai regulasi.
Menjaga kualitas ikan dan sesuai dengan Standard Food and Agriculture Organization atau FAO yang berada di bawah PBB.
Hal tersebut tentu akan berdampak menciptakan perikanan Indonesia yang berkelanjutan.
Di sisi lain, sertifikasi global juga memudahkan Indonesia untuk menembus pasar dunia.
Sehingga sebagai negara kepulauan terbesar di dunia dan digadang sebagai poros maritim dunia, Indonesia dapat mengembangkan ekspornya.
Pertama, bisnis perikanan ketika mendapat sertifikasi itu akan menjamin kelangsungan produksi bisnisnya, kelangsungan bisnisnya lebih terjamin.
Nah, dalam yang kedua adalah dalam pengelolaan perikanan, sumber daya itu kita akan lebih lestari.

memang kita harus menjaga kemampuan perikanan
Tanpa keuntungan lain, misalnya premium price dan lain-lain.
Tapi itu tergantung kepada mekanisme pasar.
Tapi yang paling penting yang mau kita pastikan bahwa dengan standar sertifikasi ini, produk perikanan kita itu mendapat pengakuan secara global.
Ya, sebagian besar produk perikanan yang sekarang tadi sampaikan bahwa sebagian besar produk perikanan ekspor itu meminta produk itu.
Ramah lingkungan, sustainable, dan lestari.
CEO Marine Stewardship Council sebagai organisasi nirlaba yang mengeluarkan sertifikasi global.
Mengatakan sertifikasi memudahkan Indonesia untuk menembus pasar internasional.
Seperti negara-negara di Eropa dan Amerika yang kini mementingkan asal-usul ikan yang akan dikonsumsi.
saya pikir pasar yang lebih banyak di seluruh dunia di amerika selatan di eropa dan di asia

Is it sustainable?
MSC is an independent standard setter.
Our certification and labeling program provides buyers and ultimately consumers.
dengan yakin bahwa mereka membeli pilihan perikanan yang berhasil berhasil dan berhasil
So I think it is very relevant for Asia and increasingly so as

Facing. Demand for seafood is growing.
This is part of the challenge.
We've increased production from our
Herman Sofianto selaku Program Manager MSC Indonesia juga menjelaskan.
Saat ini Indonesia dan MSC sedang proses dalam pelaksanaan program Fish for Good.
MSC bekerja sama dengan pemerintah dengan menelusuri terlebih dahulu total kekayaan laut Indonesia.
Setelah itu, diharapkan industri perikanan Indonesia dapat menyadari pentingnya sertifikasi global.
Untuk perkembangan usahanya, serta sebagai bentuk dukungannya.
Terhadap perikanan Indonesia yang berkelanjutan. Sandra Insanasari, Bali. Meeting in Bali, Indonesia.